Ya, kita ke informasi lain di mana Presiden Joko Widodo meminta perguruan tinggi negeri untuk membatasi jumlah mahasiswanya di semua fakultas.
Dan ini menurut Jokowi, perguruan tinggi negeri sebaiknya fokus kepada konsep pendidikan, bukan kuota peserta didik.
Hal ini disampaikan Kepala Negara saat memberi sambutannya dalam acara Rembuk Nasional Asosiasi Perguruan Tinggi Swasta Indonesia APTISI di Universitas Esa Unggul, Jakarta Barat, Rabu sore.
Menurut Jokowi, konsep belajar perguruan tinggi baik negeri dan swasta harus lebih peka dengan perubahan zaman seperti teknologi digital dan banyak turun ke lapangan.
Alasannya, peserta didik harus mengenal konsep pengajaran yang berbasis problem, tantangan, pengalaman, dan karena dinamika perubahan yang cepat saat ini.
Dan saya setuju tadi Pak Budi menyampaikan, ya, perguruan tinggi negeri memang harus dibatasi.
Saya lebih senang kalau perguruan tinggi itu fokus, tidak semuanya diambil semuanya.
Mahasiswanya diambil semuanya.
Ada yang perguruan tinggi negeri, mahasiswa.
Lebih dari 30 ribu, 40.
Saya tadi udah bisik-bisik ke Menristek Dikti, langsung batasi.